Setelah PPKM diperlonggar, berbagai tempat wisata serta kafe mulai kembali dibuka.
Kafe outdoor dengan nuansa alam banyak dicari sebagai tempat untuk rehat dari rutinitas.
Mencari inspirasi, hingga berkumpul bersama teman atau keluarga.
Tren cafe hidden gem di tengah kota dengan nuansa unik tentunya patut untuk dicoba.
Mencari suasana alam ternyata nggak perlu jauh-jauh.
Di tengah kota masih ada kafe yang menawarkan suasana hijau nan asri.
Dan ada bonusnya pemandangan pencakar langit seperti ini.
Di tengah hiruk pikuk perkotaan, terdapat sejumlah kafe dengan nuansa alam yang dapat dicoba.
Salah satunya kafe di rooftop yang menghadirkan pemandangan langit dan deretan pencakarnya.
Dipadu dengan cantiknya taman hijau.
Dengan pemandangannya, kafe ini juga cocok untuk menjadi spot untuk berfoto.
Selain itu, penerapan protokol kesehatannya sudah diterapkan dengan baik.
Mulai dari pemeriksaan suhu hingga pembatasan jarak antar pengunjung.
Kita dapat tempat ini dan tempatnya itu lumayan oke banget.
Recommended banget karena view-nya juga yang memang Jakarta banget.
Selain pemandangannya, kita juga bisa menikmati kulinernya yang beragam.
Mulai dari western hingga nusantara.
Menikmati suasana alam sambil mencicipi kuliner.
Memang bisa menjadi salah satu pilihan untuk rehat sejenak dari rutinitas sehari-hari.
Memang pas ya menikmati gurihnya salted caramel latte berpadu dengan manisnya creme brulee.
Sambil memandangi suasana perkotaan Jakarta.

Dari tengah kota kita bergeser ke tempat yang lebih hijau.
Ada hidden gem cafe lainnya yang menawarkan tidak hanya tempat ngopi-ngopi cantik saja,
Tapi bisa sekaligus refreshing bersama keluarga.
Tak perlu jauh-jauh.
Kafe yang berada di Tangerang ini dengan nuansa alam yang sejuk dan asrinya.
Bisa dijadikan pilihan untuk berlibur sejenak bersama keluarga.
Dekorasi yang estetik dengan pemandangan alamnya pun.
Cocok untuk menjadi spot berfoto.
Tidak hanya bisa menikmati kuliner.

Kita juga bisa memberi makan ikan koi hias di kolam teras kafe.

Karena pertama kali baru datang ya.

Bermula dari pendopo di halaman belakang rumah.
Tempat ini disulap menjadi sebuah kafe dengan dekorasi lokal yang unik.
Dan pemandangan alam yang hijau.
Kami ingin menjawab.
Pertanyaan dari berbagai tamu.
Yang kebutuhan untuk area outdoornya itu.
Meningkatkan untuk masa pandemi ini ya.
Menyantap nasi goreng kampung yang gurih.
Cocok ditemani dengan kopi arabica yang dicampur susu dan gula aren.
Ragam menu kopinya pun bersahabat dengan kantong.
Mulai dari 27.000 saja.
Kita sudah bisa menyeruput secangkir kopi sambil memanjakan mata.
Dengan rimbunnya alam sekitar.
Cafe outdoor yang luas juga membantu penerapan.
Dengan adanya jarak yang cukup antar meja pengunjung.
Selain itu, mereka juga sudah menerapkan protokol kesehatan.
Dengan memakai masker.
Namun perlu diingat bahwa meskipun sejumlah kafe sudah mulai dibuka,
Kita harus tetap mematuhi protokol kesehatan dengan ketat.
Syifa Hanifah, Kalu Presisa, Jakarta.